Kita ke informasi tentang energi gas.
Para pelaku usaha agen gas menolak keras rencana pencabutan subsidi gas 3 kg.
yang rencananya akan diberlakukan pada pertengahan tahun dua ribu dua puluh satu
Selain akan menurunkan omset pendapatan,
Tingginya harga gas juga dinilai menyulitkan masyarakat menengah ke bawah.
Salah satu pengelola agen gas di Pasar Johar Baru, Jakarta Pusat, Tuso.
Menyatakan pencabutan subsidi akan membuat harga gas 3 kg melonjak tinggi.
Jika hal tersebut terjadi,
Maka dikhawatirkan bisa menurunkan omset pendapatan harian para pelaku agen gas.
Hal ini karena lemahnya daya beli masyarakat menengah ke bawah.
Yang merupakan konsumen gas 3 kg.
Ia berharap pemerintah membatalkan mencabut subsidi gas melon.
Serta mengganti pola penyaluran dengan sistem tertutup.
Sebelumnya, pemerintah dalam waktu dekat akan mencabut subsidi gas.
Dan mengubah penyaluran secara tertutup.
Hal tersebut dilakukan agar bisa menghemat anggaran subsidi sebesar 10 hingga 15%.
Dengan jumlah penyaluran mencapai 6,9 juta ton per tahun.
Saya kurang tepat ya, karena kalau sampai subsidi nanti dicabut.
Dan maksimal itu merugikan warung-warung kecil.
Warung-warung eceran yang 5 biji, 10 biji otomatis sudah nggak bisa jualan.
Karena nanti subsidi kan rencananya katanya mau langsung dibentuk berbentuk uang.
Berarti kalau pembeli yang ada subsidi langsung ke pangkalan.
Berarti warung-warung sama sekali udah nggak bisa jualan. Itu.
Sedangkan di wilayah sini mayoritas itu warung-warung seperti itu banyak sekali.
Jadi pasti merasa dirugikan.